Kita beralih ke informasi lainnya.
Sebuah desa di lereng Gunung Anjas Moro, Kecamatan Wonosalam, Jombang.
Di tempat ini para peternak sudah mampu berinovasi.
Memanfaatkan bahan susu sapi untuk dijadikan es krim susu yang lezat dan sehat.
Kecamatan Wonosalam, Jombang. Es krim satu ini merupakan inovasi dari penduduk desa sebagai sentra penghasil susu perah. Dengan produksi susu perah mencapai ribuan liter, warga pun mengkreasikan pengolahan susu.
Yang lebih dilirik pasar dan ekonomis. Cara membuat panganan sehat ini cukup mudah, yakni dengan menyiapkan susu sapi murni yang dimasak ke dalam alat khusus.
Selanjutnya, susu murni diberi bahan tambahan pembuat bahan es krim.
Setelah diaduk hingga rata menggunakan mixer.
Lalu dimasukkan ke dalam alat membuat es krim selama 45 menit.
Setelah adonan dikemas dan dimasukkan ke dalam freezer hingga mengeras dan siap dikonsumsi.
Karena warga tak lagi bergantung pada susu perahan sapi saja.
Melainkan produk olahan.
Yang bisa menambah perekonomian mereka.
Sehingga susu itu melimpah sekali di sini itu.
Sehingga kami berpikir, lah selain hanya dijual, itu kira-kira dibikin apa?
Akhirnya kami punya ide untuk dijadikan produk-produk.
Saat ini pihak desa terus mendukung warganya.
Untuk mengolah aneka produk untuk meningkatkan perekonomian warga.
Meski dipasarkan di area Jombang saja.
Produk ini diharapkan bisa memenuhi pasar di kota lain.